bapak dulu ya
Dululah.
Kita baru saja.
Oleh Bapak Presiden.
Lumayan tadi ya.
Saya makan banyak sih. Ada.
Soto tadi ya.
Jadi bagus ya kita juga.
Dalam suasana yang
Dan tadi kami juga ucapkan terima kasih.
Kalau nggak diundang kita jarang bisa kumpul ya.
Saya kira demikian ya.
Jadi beliau juga berharap.
Suasana bagus dan kita juga berharap.
Secara umum saja.